Ribuan kader Posyandu sekabupaten Banyuwangi, Jawa Timur mengikuti Festival Posyandu Kreatif di Pendopo Saba Swagata Blambangan Senin siang.
Acara yang baru digelar dan masuk agenda Banyuwangi Festival ini menampilkan beragam atraksi yang syarat edukasi dan berbagai promosi kesehatan.
1.000 lebih kader Posyandu se-Banyuwangi, Jawa Timur memadati Pendopo Sabha Siwagata Belambangan untuk mengikuti Festival Posyandu Kreatif Senin siang.
Acara yang masuk agenda Banyuwangi Festival ini menampilkan beragam atraksi yang syarat edukasi, mulai posyandu kreatif, penimbangan anak balita massal, dan lomba pemberian makanan tambahan kreatif.
Festival yang baru pertama kali digelar itu diawali dengan aksi menimbang anak balita secara massal.
Lebih anak balita ditimbang secara serentak menggunakan timbangan gantung.
Selain itu, ada lomba kreativitas penyajian makanan tambahan bagi balita.
Untuk memeriahkan festival, pemerintah juga menyediakan 25 stand posyandu.
Acara ini merupakan bagian dari cara pemerintah Kabupaten Banyuwangi memperhatikan kelompok masyarakat yang berperan penting dan meningkatkan kinerja kader posyandu.
Ya, sebenarnya Festival Posyandu ini bagian dari cara pemerintah daerah Banyuwangi memberi perhatian kepada kelompok masyarakat yang punya peran penting di lapis bawah, yang tidak bisa digantikan oleh media sosial.
Perhatian, ngecek kesehatan anak ini posyandu. Coba mereka semangatnya kan luar biasa.
Dia selama ini hanya di kampung-kampung, di dusun-dusun, sekarang di Pemda.
Waduh, suaminya semua terlibat.
Semua, sibuk semua. Dan ini bagian cara kami untuk mensupport mereka agar kerja mereka jauh lebih hebat.
Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Banyuwangi, Wiji Lestariono, menambahkan, festival ini merupakan ajang silaturahmi kader posyandu.
Festival Posyandu Kreatif artinya ini adalah pertama ajang silaturahmi bagi para kader Posyandu.
Yang pertama. Yang kedua adalah bentuk apresiasi kepada mereka.
Karena mereka ini sudah bekerja tanpa pamrih, ya, insentifnya ya, bisa dibilang nggak ada. Ya.
Mereka pegang peranan penting untuk mencetak generasi penerus atau menghadapi generasi Indonesia Emas tahun.
Dengan adanya festival Posyandu Kreatif ini diharapkan kader Posyandu bisa berbagi ilmu dan pengalaman lebih kreatif.
Serta kinerja pelayanan posyandu meningkat untuk mempersiapkan generasi emas 2045.